Kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat memasuki babak baru setelah Persatuan Dokter Forensik Indonesia merilis hasil dari autopsi Brigadir J yang kedua pada Senin 22 Agustus kemarin.
Nah, hasil autopsi kedua ini mengungkapkan bahwa tidak ditemukannya luka selain luka tembak pada tubuh Brigadir Yosua.
Hasil ini pun kembali dipertanyakan oleh pihak keluarga Brigadir Yosua.
Dalam konferensi pers Senin 22 Agustus, Ketua Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia, PDFI, Ade Firmansyah menyatakan terdapat 5 luka tembak masuk dan 4 luka tembak keluar di tubuh Brigadir Yosua.
Satu peluru ditemukan bersarang di dekat tulang belakang.
Selain itu terdapat dua luka tembak yang mengenai organ vital, yakni di kepala dan dada.
Ia juga memastikan tidak ditemukan luka selain luka tembak pada tubuh Brigadir Yosua.
Jadi saya bisa yakinkan.
Sesuai dengan hasil pemeriksaan kami, baik pada saat kita lakukan otopsi maupun dengan pemeriksaan penunjang dengan pencahayaan dan hasil pemeriksaan mikroskopik.
Tidak ada luka-luka pada tubuhnya selain luka-luka akibat kekerasan senjata api.
Salah satu pengacara keluarga Brigadir Yosua, Eka Prasetya, menyatakan tidak puas dengan hasil otopsi tersebut.
Ia beralasan keluarga Brigadir Yosua selaku pemohon pengadaan otopsi kedua.
Tidak mendapat pemberitahuan sama sekali terkait hasil otopsi tersebut.
Yang jelas prosedural yang kami tempuh, tapi kami diperlakukan seperti ini.
Tidak proses sesuai dengan prosedur, seolah olah bahwa itu hak monopoli dari penyidik.
Padahal kalau otopsi itu persetujuan antara dokter dengan pasien.
Dan itu hak pasien untuk dapat itu.
Jangankan menerima, SMS aja nggak ada.
Atau WA lah, WA.
Pak, ini saya mau ngumumin besok ya Pak ya, bisa datang nggak ke Bareskrim?
Kagak ada, Mak.
Meski menyatakan jumlah luka tembak yang dialami Brigadir Yosua dalam konferensi pers tersebut.
PDFI tidak menjelaskan secara rinci letak luka tembak pada tubuh Brigadir Yosua.
PDFI juga tidak memberikan informasi terkait perbedaan antara hasil otopsi pertama dan kedua.
Alasannya, hal ini akan diungkapkan di pengadilan.
Hal ini pun menjadi pertanyaan lain bagi kuasa hukum Brigadir Yosua.
Pasalnya, kasus pembunuhan Brigadir Yosua sudah menjadi kasus publik.
Sehingga informasi apa pun terkait dengan hasil pemeriksaan harus dibuka kepada publik.
Rencananya, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua akan mengirimkan surat kepada Persatuan Dokter Forensik Indonesia dan penyidik.
Untuk meminta agar hasil otopsi secara komprehensif diberikan kepada pihak keluarga dan kuasa hukum.
Gita Miningrum, M. Wahyudi, Jakarta.